Ma, aku boleh minjem handphone mama nggak? Aku mau nelfon.
Nelfon mama aku mau ngasih tahu kalau misalkan aku nggak bisa untuk jenguk.
Oh, oke. Gak apa-apa, boleh.
Sebentar, mana duitnya?
Here. Ya. Mama mau ke washroom dulu ya, mau touch up sebentar.
Apa, Sa? Kamu ngeliat Andin sama Nino berdua?
Berarti anak kamu yang nikah yang waktu itu jemput kamu waktu reuni ya?
No, bukan. Dia anak kedua saya.
Dia itu adiknya Al.
Mama sama Bu Chandra kenal satu sama lain?
Karina ini temen SMA.
Tapi mah kita kayaknya nggak bisa untuk jenguk Elsa deh.
Elsa masih butuh untuk istirahat. Mendingan kita pulang aja ya.
Ya, maaf banget ya, Rosa.
Soalnya Elsa itu masih harus dirawat dan sementara ini belum bisa dijenguk.
Tapi makasih lo udah datang ya.
Yaudah, kita berdua pulang dulu. Kapan-kapan kita visit ya.
Salam untuk Elsa.
Semoga baik ya.
Aduh, untung tadi saya lihat Andin keluar dari toilet.
Jadi saya nggak teruskan obrolan tentang Roy ke Karina.
Kalau Andin tahu soal Roy, dia pasti akan sedih.
Wes gak usah sok-sokan cari-cari barangnya, udah.
Aku yang tahu barangnya yang mana kan aku yang beresin.
Nah, oke. No, tuh, terus ini, terus belakangmu iku.
Nah, dang cepetan keluar.
Nah, aku nggak bisa nih kena debu di sini. Banyak debunya.
Hidung Kiki tuh sensitif kalau ada debu. Ayo cepet. Ah.
Nah. Nah. Nah.
Nanti aku kangen sama Ayang Kiki.
Ih, kangen ngimpi.
Ayo cepetan lo ya. Gerak nggak? Ayo.
Tap tap tap. Ayo itu diambil.
Aku bawa yang ini.
Iya, berat banget.
Duluan kono.
Kita udah datang jauh-jauh ke sini.
Ternyata Elsanya nggak bisa untuk dijenguk.
Kalau gitu ini ya, Mama telepon Al dulu.
Untuk perkembangannya sesuai dengan schedule, Pak.
Dan kontraktornya sangat profesional, Pak.
Silahkan Pak, dicek dulu, Pak.
Sebentar ya, Pak.
Halo Al, udah selesai belum?
Kalau belum selesai, Mama sama Andi naik taksi aja.
Aduh, kok cepet banget sih.
Takutnya beres beres gudang di rumah belum selesai.
Kalau Andin sama Mama pulang sekarang.
Ma, Al jemput aja ya.
Mama sama Andin tunggu di lobi aja.
Pak, saya mohon maaf, saya harus pergi, ada urusan mendadak.
Tapi saya mau proyek ini harus Bapak tinjau sebagus mungkin.
Saya ingin proyek ini hasilnya sesuai dengan ekspektasi saya.
Baik, Pak, siap.
Saya permisi.
Al akan jemput kita.
Dia itu gak pernah ngebiarin mama pergi sendiri.
Dia pasti selalu antar jemput.
Apalagi sekarang udah punya istri seperti kamu.
Ini gimana ya? Aku datang ke sini tapi aku nggak bisa jenguk Elsa.
Kalau aku pergi, nanti papa sama mama pikir aku nggak datang.
Ma, aku boleh minjam handphone mama nggak? Aku mau nelfon.
Nelfon mama aku mau ngasih tahu kalau misalkan aku nggak bisa untuk jenguk.
Mama mau ke washroom dulu ya, mau touch up sebentar ya.
Kamu ngeliat Andin sama Nino berdua di klinik waktu di Bogor.
Aku berantem sama Nino.
Sampai akhirnya aku pulang sama Mama Chandra.
Itu semua karena aku terlalu mikirin Mbak Andin sama Nino, Ma.
Aku benar-benar sakit.
Ibu kandung aku.
Ibu kandung kamu.
Dia adalah orang yang sudah mengambil papa kamu dari saya.
Ini aku telepon pakai handphone mertua aku, Ma.
Mah, maafin aku ya, aku gak bisa jenguk Elsa.
Tadi Bu Chandra bilang sama aku.
Kalau misalkan Elsa masih butuh waktu untuk istirahat.
Kamu di mana sekarang?
Ini masih di lobi rumah sakit kok.
Kamu tunggu di sana, Mama mau bicara sama kamu.
Kamu tunggu di sini sebentar ya, sayang.
Mama mau pergi.
Sebentar, Mama akan balik kok.
Jangan tinggalin aku.
Mama akan selalu di sebelah kamu kok, sayang. Sebentar ya. Ma.
Aku ada urusan dulu sebentar.
No, sebentar ya.
Keterlaluan sekali kamu ya.
Padahal Mama udah mulai suka dan mulai sayang sama kamu, Andin.
Mama pikir kamu adalah anak yang baik.
Kamu gak ada bedanya sama sekali sama ibu kamu.
Kamu perempuan yang haus perhatian.
Dan haus pembuktian.
Kamu tuh serakah banget sih.
Adik kamu sendiri Elsa sekarang keguguran.
Kamu udah tahu belum?
Kamu itu jahat.
Kamu adalah perempuan yang sangat jahat.
Mama benci sama kamu.
Mama benci sekali sama kamu.
Saya bertanggung jawab atas keselamatannya Andin.
Dari siapa pun tanpa terkecuali.
Bersyukur karena punya suami seperti Al. Tapi